Yang pasti saya memohon maaf sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat yang terganggu oleh kegiatan ini.
Sekali lagi saya mohon maaf karena pasti menyebabkan macet di mana-mana maupun itu Jogja, Solo maupun kota sekitarnya.
Kami sekeluarga mohon maaf sebesar-besarnya, ya karena pasti banyak orang yang datang yang di mana akan menyebabkan ya, macet di mana-mana.
Tapi sekali lagi kami sekeluarga mohon doa restunya supaya semua dapat berjalan dengan lancar.